Ya udah, yuk kamu aku antar keluar.
Kamu itu harusnya nggak bawa perempuan itu ke rumah ini.
Yuni itu harusnya kita yang benci. Dia kan udah menyakitin hati Adam.
Ya itu kan masa lalu, Bu.
Iya, aku mau pulang sama kamu.
Yuk pulang yuk. Udah mau hujan. Janji yang telah terpatri, kini kau ingkari.
Mulai sekarang,
Kamu tidur di
Apa iya Mas Adam bener sayang sama aku?
Atau hanya karena dia takut mamanya marah kalau aku pulang ke rumah bapak?
Lagi. Aku sangat mencintai dia, Rin. Kamu rela mati buat dia.
Iya, aku sangat mencintai Mas Adam, Rin.
Harusnya aku mati aja udah gak ada gunanya aku hidup.
Rina, aku nggak mungkin nikah sama Yuni.
Kamu jangan ngaco lah.
Lagian kenapa sih?
Kamu mau aku nikah sama dia?
Mas, aku cuma pengen ngeliat kamu tuh bahagia sama orang yang kamu cintai.
Dan aku cuma pengen kamu tuh menikah atas dasar cinta.
Dan aku tahu kamu masih sayang sama Yuni.
Rina, Yuni itu masa lalu aku.
Dan kamu masa depan aku.
Iya, aku tahu itu, Mas.
Tapi kamu juga gak bisa mungkirin kan kalau kamu masih sayang sama Yuni.
Aku mohon agar kamu menikahi Yuni.
Kalau kamu mau aku nikah sama Yuni.
Aku akan nikah sama dia.
Yuni binti Yusuf dengan mas kawin tersebut.
Dibayar tunai.
Bagaimana para saksi?
Alhamdulillah.
Kayaknya kamu nggak cocok deh.
Pakai dasi itu.
Masih ingat aja warna kesukaan aku.
Gak apa-apa ya.
Hari ini aku pakai pilihan ini.
Nah, kerenan ini kan?
Yuk, kamu aku antar keluar.
Kamu itu harusnya nggak bawa.
Perempuan itu ke rumah.
Yuni itu harusnya kita yang benci.
Dia kan udah menyakitin hati Adam.
Ya itu kan masa lalu, Bu.
Kamu sekarang tuh jadi korban.
Kamu kan sakit.
Lihat yang begituan kan?
Aku cuma pengen ngeliat Mas Adam.
Bahagia dengan orang yang dicintainya.
Cuma itu yang bisa aku lakuin. Ya udah, kamu jangan sedih dong.
Yuni, kamu lihat sendiri tuh istri kamu tuh. Yun! Sampai sekarang.
Selamat ya, sayang ya.
Ya berarti kamu harus banyak istirahat.
Kamu tolong.
Yang belanja kamu soalnya ya Yuni harus istirahat.
Mama juga harus nyiapin makan buat dia. Nih.
Ini daftar belanjanya ya, Sayang ya.
Biar aku yang antar, Ma.
Adam, Dam, nggak usah ya.
Yuni tuh harus didampingin sama kamu.
Karena iya, lagian kan kalau Rina udah biasa belanja.
Terus abis itu kita antar ke dokter.
Mama siapin kamu makanan yang enak banget.
Kamu suka bubur ayam?
Dam, nanti abis dia makan, kita ke dokter ya.
Selamat ya, Yuni.
Sayang, kamu duduk di sini dulu ya.
Mama siapin bubur dulu buat kamu.
Dam, temenin mama dong.
Ya, sebentar ya sayang ya.
Kebetulan handphonenya Rina ketinggalan.